Usaha lo bagaimana? Ada kemajuan kagak? Usaha apaan? Usaha lo. Oh, kontrakan. Di, lu jelasin sama Naim.
Apa, Ji? Ah, dia kagak denger gua ajak ngobrol. Lu ngomong apaan sih, Rod? Maksud gua, usaha lo ngedeketin si
Gua kira lo kagak dagang. Emang kenapa nggak jualan? Kita kira situ lagi galau. Enggak dong. Eh,
Man, lo diterima apa ditolak? Diterima dong, Det. Sekarang gue udah nggak jomblo lagi. Nggak jomblo lagi.
Semalam teh ada kucing berantem, Po. Saya, Kang Tis sama bapak teh jadi nggak bisa tidur. Kenapa berantem?
Saya nggak tahu atuh, Pok. Saya kan nggak bisa bahasa kucing. Kalau bisa mah udah nanya berantemnya kenapa.
Poyanti ke mana ya? Kok belum datang? Ih, biarin aja, nggak usah datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bro, kalau kata orang dulu nih, kalau orang lagi makan sendirian, kagak bagi-bagi, bakal ditemenin setan.
Yang bener, Jet. Ini kan kue dari Tini. Cuma gue yang boleh makan dong. Hehehe. Gue sih kagak.
Minta, Man. Cuman gue mau ngasih tahu doang. Kalau orang lagi makan sendirian, kagak bagi-bagi, bakal ditemenin.
Setan. Loh, Det, kita kan lagi nemenin dia. Berarti
menang juga enggak

Saya sepupunya Tati.
Ngapain lo di sini?
Mau ketemu Tati, Tatinya ada?
Lu pemanasan aja dulu.
Emangnya mau olahraga pakai pemanasan dulu?
Kita emang mau olahraga, Rod.
Mancing bukan olahraga.
Kalau mancing olahraga harusnya masuk olimpiade.
Kagak semua olahraga kali masuk olimpiade.
Aerobik kagak masuk olimpiade.
Aerobik olahraga kan?
Eh, Im, aerobik itu senam.
Senam ada di Olimpiade.
Senam tali, senam indah.
Itu bukan senam, lompat.
Lompat tali, lompat indah.
Lompat beda lagi, Im.
Senam beda lagi.
Kok jadi ngomongin olahraga?
Yuk kita mancing yuk.
Saya mau ngopi dulu, Pur ah.
Kamu mau ikut nggak?
Enggak, gue mau ngojek aja.
Kan usaha, Kang.
Gak modal lu.
Eh, ada Bang Mardi.
Encum gak ikut?
Encum di rumah jaga anak-anak.
Oh, anak-anak udah umur berapa?
Tahun depan masuk nol kecil.
Lu udah punya anak?
Kopi hitam satu.
Ya iya atuh, Pak Haji.
Mau ngopi sekarang?
Kalau mau ngopinya sekarang.
Gue beliin kopinya sekarang.
Kalau mau ngopinya besok.
Ya gue beliin kopinya ntar siang-siangan.
Bentar dah gue pergi.
Lo tungguin warung sebentar ya.
Bentar, tungguin ya.
Ya udah ngomong aja, Mot.
Mas Pur bener ya?
Sering antar Laras.
Kalau Laras minta dianterin.
Ya gue anterin.
Kalau Laras minta dijemput.
Ya gue jemput.
Lah gue kan tukang ojek.
Nanya tapi nggak tahu kenapa.

Sepi.

kris jauh ketemu kan
Sudah, Mas.
Pisan.
Gimana? Ada kemajuan kagak? Usaha apaan? Usaha lo. Oh, kontrakan. Di, lu jelasin sama Naim.
Apa, Ji? Ah, dia kagak denger gua ajak ngobrol. Lu ngomong apaan sih, Rod? Maksud
Ngobrolnya di sini aja ya sambil bikin kue. Iya. Ini Teh Iyo sama Mbak Yanti yang bantuin emak.
Bikin kue. Ini Bang Mardi, sepupunya Tati. Anak sepupunya bapaknya emak. Emak udah lama terima pesanan kue? Udah.
Dari semenjak puasa tahun lalu. Betul? Betul. Wah, siap-siap nih puasa ini. Bakal kebanjiran pesanan.
Iya, kata emak udah banyak yang pesen kue kering. Betul? Betul. Encum juga pengen jualan kue, tapi saya nggak.
Punya modal. Oh, tanya aja sama emak. Siapa tahu bisa bantu-bantu bikin kue di sini. Gantiin Mbak Yanti.
Pak Haji, saya duluan ya.
Yang lu anterin tadi itu sepupu lu? Bukan, sepupunya si Tati. Oh. Emang apa? Tadi dia nawarin gelang sama gue. Gue pengen
Beli, tapi Lo nggak punya duit ya? Bukan, mahal. Sama aja. Emang gelang apaan sih? Gelangnya bagus, Jack. Ada
Magnetnya itu katanya bisa merubah aura negatif jadi aura positif. Ah, lo masih percaya aja sama gitu.
Gituan. Iya tuh bang, bohong doang tuh. Buktinya tadi gelangnya gue pakai, sampai sekarang kurang.
Gue belum ada yang beli. Emot, kalau koran lo mau laku, no lo dagangin lampu merah. Menurut Mas Pur, gimana? Gue sih yes.